Gue mau ngomong sama lo. Ngomong soal apa? Aduh, jangan-jangan Karin ngadu lagi ke Roman.
Kalau hadiah itu dari gue.
Iya, aku lagi jalan sama teman-teman kuliah aku dulu, Mas.
Enggak, gue gak boleh bilang ke Wulan.
Sebelum gue punya bukti yang jelas.
Cowok yang bareng tantenya Devon itu rekan bisnisnya.
Ngeliat mereka berdua.
Apaan sih lu pukul-pukul aja?
Bukan tempat pacaran.
Pak, kita gak pacaran kok, Pak.
Saya masih mau hidup sehat.
Saya gak mau punya pacar kayak dia.
Tukang pukul, Pak.
Saya pacaran sama dia.
Aduh, jangan sampai deh.
Bisa-bisa tiap hari saya darah tinggi.
Dia yang mulai.
Jaga sikap dan kelakuan kalian di lingkungan sekolah.
Jangan sampai bikin malu.
Jadi tadi lo mau nanya soal apa?
nyebelin bahasnya tuh
Lo tau gak siapa yang naruh ini di meja gue?
Oh, enggak, Man, gue gak tahu. Man, gue ke kantin duluan ya. Pasti Bella nih.
Ini lihat dulu.
Ah, kau lihat. Ah, ini.
Kurang ajar ya.
Waduh, pantesan tuh orang bener-bener Kacau.
Jadi bisa jadi motor gue gak bisa nyala juga karena mereka.
Dan lo tau otaknya siapa?
Nyariin buat mereka.
Tahan dulu, tahan dulu.
Bukan lo doang yang mau mukul dia.
Tapi lo inget, ini sekolah.
LBP kan?
ya mending santai aja
masih mau priveln ya
Man, gue masih ada siaran nih.
Kalau misalnya gue ke sana telat gimana?
Eh, bentar, bentar, bentar.
Eh, Man, gak usah. Gue tinggal ke halte aja.
Aku nyebrang aja, bener gak apa-apa.
Gak apa-apa, ini kan hujannya gede banget nih.
Gue gak apa-apa, gue masih ada urusan sama Sam.
Kok jas hujannya malah dikasih ke Karin sih?
Roman gak suka jas hujannya.
Thanks ya, gue duluan. Dah. Hujan lagi. Aduh.
Eh, buruan Ji.
Udah, buruan, buruan.
Berat banget ini.
Kenapa cuy? Ban kita gembos cuy.
Boleh tuh.
Wah, tadi nggak gembos loh.
Itu.
Aduh, udah hujan, becek, nggak ada ojek.
Ini apa-apaan nih? Kok ban gua kempes sih?
Pasti ada yang ngerjain gua nih.
Jadi lo yang ngerjain gua, hah?
Iya, gue yang ngerjain lo. Lo berhasil ngalangin gue ketemu sama Wulan.
Tapi lo tahu, Roman nganterin Wulan dengan selamat sampai rumahnya.
Terus, lo bangga gitu? Hah? Lo udah gila ya? Lo bangga kalau lo kalah dari Roman?
Gua gak kalah. Gua masih berjuang. Dan seandainya gua kalah, gua kalah dari Roman. Bukan orang pengecut kayak lu.

bukan orang pengecot kayak lo
Lo cari masalah sama Samuel, berarti lo cari masalah sama gue.
bukan orang pengecot kayak lo
orang ajar lah